Nah, berita yang satu ini datang dari kisah seorang penjual sandal keliling di kota Pasuruan, Jawa Timur.
Sang penjual sandal keliling akhirnya bisa menunaikan ibadah haji setelah menabung selama 12 tahun.
Agar bisa menabung, jemaah calon haji ini jualan sandal mulai pagi hingga sore hari dengan berkeliling desa.
Yahya, seorang pria berusia 48 tahun, warga Kelurahan Karangketuk, Kecamatan Gading Rejo.
Kota Pasuruan yang berprofesi sebagai penjual sendal keliling.
Akhirnya bisa menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci bersama sang istri, Asmil Muhtakor.
Bagi Yahya, bisa menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci bersama pasangan bak sebuah mimpi.
Bagaimana tidak, penghasilannya dari menjual sendal keliling hanya cukup untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari dan biaya sekolah dua anaknya.
Walau demikian, ia dan sang istri selalu berupaya untuk menabung sedikit demi sedikit.
Selain menabung, ia juga rutin bersedekah di masjid setempat.
Sejak pagi hingga sore, Yahya jualan sendal berkeliling desa dengan jarak puluhan kilometer.
Setelah 12 tahun menabung dari tahun 2012, akhirnya Yahya bisa melunasi biaya perjalanan ibadah haji dirinya dan sang istri.
Siapa sangka mimpi Yahya kini segera menjadi nyata, sebab tahun ini ia sudah terdaftar sebagai jemaah calon haji bersama istrinya.
Yahya mengaku bersyukur dan tak menyangka ia bisa menunaikan rukun Islam kelima itu.
Mulai dari Kota Pasuruan sampai Bangil.
Akhirnya uang penghasilan ini ditabung sedikit-sedikit.
Mulai tahun berapa dulu daftar, Pak?
Tahun 2012 bulan Januari.
Dana talangan. Punya.
Menurut rencana, Yahya dan istrinya Nur Amil akan berangkat ke Tanah Suci bersama ratusan jemaah haji lainnya dari Kota Pasuruan pada tanggal 22 Mei 2024 melalui kloter 4.
Kompas TV, Pasuruan, Jawa Timur.